Andin, Al, Papa sedih kalian harus mengalami kejadian seperti ini.
Tapi Al, Papa kan pernah bilang sama kamu dulu.
Untuk segera menceritakan semuanya ke mama kamu.
Karena ini berat buat mama kamu.
Mama juga sayang sama Rena ya.
Pak nanti mau makan apa?
Mama mau bikin rawon.
Sebelum berangkat kantor kita mau mampir ke tempatnya Rena.
Mau ngecek Rena.
Mampir ke toko bunga.
Beliin bunga yang bagus buat Rosa bisa kan?
Seingat mama dia tuh suka mawar putih.
Dia paling suka mawar putih.
Ya, mudah-mudahan kalau mama kirimin bunga.
Mungkin dia bisa terhibur sedikit ya.
Berarti nanti kita mampir dulu ya ke toko bunga.
Kita berangkat sekarang. Iya.
Kalau ruangannya dokter Abimanyu sebelah mana ya?
Kebetulan Dokter Abimanyunya sedang melakukan operasi mendadak.
jadi sekitar sini ya
Prakteknya diundur 18.
Masih lama ya?
Jadwal berobat Alika.
Anak Pak Sumarno diundur ke jam 6 sore, Pak.
Saya akan tunggu di sini.
Jadwal berobat Alika.
Anak Pak Sumarno diundur ke jam 6 sore, Pak.
Saya akan tunggu di sini.
Kamu harus bisa bertemu Sumarno hari ini juga.
Sayang, Mama kangen sekali sama kamu.
Kamu sama Al udah sarapan belum? Mama bawain makanan loh.
Kebetulan banget, Ma, aku sama Mas Al belum sarapan.
Kita sarapan bareng ya.
Kita sarapan di situ ya.
Terima kasih banyak loh.
Sudah menyempatkan waktunya.
Mampir ke sini bawain makanan repot-repot.
Nggak repot sama sekali dong, Al.
Mama mau kok kalau mama masakin kalian tiap hari, kalau kalian ini juga mau.
Gak usah, Ma. Nanti aku belanja.
Kalian harus mengalami kejadian seperti ini.
Tapi Al, Papa kan pernah bilang sama kamu dulu.
Untuk segera menceritakan semuanya ke mama kamu.
Karena ini berat buat mama kamu.
Sebenarnya rencana saya itu memang mau menunggu dulu, Pak.
Supaya saya dan Andin itu bisa menemukan buktinya.
Tapi malah sebelum kami dapat buktinya, mama malah lebih tahu dulu, Pak.
Tapi saya nggak akan nyerah, Pak.
Saya pasti akan cari terus buktinya.
Saya akan buktikan ke mama kalau Andin memang gak bersalah.
Dan kami pasti akan balik ke rumah itu, Pak.
Semoga semua dilancarkan sama Allah.
Ya.
Iya, Pak.
nanti aku balik
Ancus? Iya sayang. Hari ini kita berangkatnya berdua aja ya. Iya. Soalnya Oma sakit. Iya sayang.
Rena gak apa-apa kan kalau ke sekolahnya cuma berdua aja sama Encus? Gak apa-apa dong. Pinter banget.
Si Rena kan anak baik, udah baik, gemoy lagi. Kita berangkat ya. Ayo. Bentar ya. Ngapain sih? Nino nelfon mulu.
Gara-gara dia nih, kemarin gue jadi dipanggil sama bu bos. Terus di rumah ini jadi ada huru hara deh.
Yuk, kita berangkat.
Kok aneh ya? Kenapa? Bisa-bisanya telepon aku di reject. Biasanya nggak kayak gini.
kita langsung saja ya
Ya, mau ketemu dengan siapa Pak Nino?
Kita mau ketemu dengan Bu Rosa. Udah ada izin apa belum?
Belum sih. Waduh, kalau belum ada izin, Pak Nino nggak boleh masuk. Mendingan Pak Nino pulang aja dah. Lah emangnya kenapa? Kita datang ke sini tuh pengen jenguk Tante Rosa. Katanya lagi sakit. Iya, karena Bu Rosa lagi sakit, saya diperintahkan jaga di sini untuk tidak menerima tamu tanpa izin. Kamu kenal saya kan? Saya adiknya Andin loh. Saya tahu, pokoknya siapa pun nggak boleh masuk tanpa izin.

Kita titip bunga ini buat Bu Rosa ya, tolong dikasih.
Ini tuh satpamnya Aldebaran dari dulu tuh emang ngeselin ya.
ini tuh saat pamnya aldebaran dari dulu tuh emang ngeselim ya

ya udah masa dibahas